Pokoknya adalah langkah pertama gue harus minta maaf sama Michelle.
Kalian itu harus lebih semangat latihannya. Latihan terus. Pas, bam, mainkan terus.
Itu siapa si Ripki?
Itu dikasih semangat dong, jangan lotoi macam itu.
Gimana gerakannya itu biar sama dengan musiknya. Ya, kalian itu harus mengharumkan sekolah. Kamu mau
Makan buah-buahannya dulu nggak? Nggak usah Om, makasih udah kenyang. Aku juga kayaknya langsung pulang aja ya Om, takutnya kemalaman. Kamu ke sini bawa kendaraan nggak? Oh, enggak Om, mobil Arin lagi.
Di bengkel. Tapi nggak apa-apa kok, Arin bisa naik taksi online. Biar Rifki aja yang antar kamu pulang ya. Iya, tapi kayaknya Rifkinya nggak mau deh, Om.
Kamu tenang aja, tunggu di sini sebentar ya. Om ke kamar Rifki dulu.
Gue sengaja gak bawa mobil supaya Om Roy nyuruh Rifki anterin gue pulang.
Dengan gitu gue bisa deket lagi sama Rifki. Semoga aja Rifki mau.

Kalau gue bisa pilih partner dance gue juga ogah milih lo.
Nyebelin banget.
Ki, ini makanya susah banget loh. Tolong dong pakein.
Gak usah manja, pakai sendiri, bisa kan?
Jadi itu alasannya lo bubar sama Rifki?
Udah hianatin Rifki.
Harusnya gue gak pernah nyakitin dia.
Gue baru tahu alasan lo putus sama Rifki.
Lo gak pernah cerita sama gue.
Al buat nyeritain ke orang.
Karena gue tahu gue yang salah.
Rifki itu bukan cowok yang gentle.
Karena dia tega buat nurunin lo.
Di pinggir jalan.
Sekarang udah malam juga.
Tadinya Rifki tuh emang gak niat nganterin gue, Al.
Dia terpaksa karena disuruh sama.
bokapnya tak ada chicken
yang mana disuruh sama bokapnya

Rifki juga di sana.
Jadi dia terpaksa nganterin gue pulang.
Bokapnya Rifki masih peduli sama lo.
Dan lo masih punya harapan.
Kayaknya nggak mungkin deh.
Soalnya sikapnya Rifki tuh dingin banget ke gue.
Lo jangan nyerah dong.
Lo harus ngambil perhatian bokapnya Rifki.
Berilah dukungan.
Gue bisa deketin Rifki lagi.
Emang menurut lo cara itu bakal berhasil?
Justru kelemahan Rifki itu.
Ada sama bokapnya.
Lo inget gak sih kejadian?
Itu mau bersujud di hadapan gue.
Kalau Rifki itu peduli banget sama bokapnya.
Sampai dia rela.
Buat nurunin harga diri dia.
Buat minta maaf sama gue.
Di depan semua anak IPA dan IPS.
Nah, makanya Rin.
Gua harus dukung Arin.
Buat jadian lagi sama Rifki.
Tanpa ada gangguan dari Rifki.
Lu ngerjain gue? Lu pingsan buat
Dan lu pikir itu lucu?
Rifki? Aduh. Ini kalau Michelle beneran marah.
Bucinin gue kalau gini caranya.
Sibuk? Enggak lah, nggak mungkin.
Masih nggak diangkat juga.
Ngapain ya dia?
Buat
Jangan-jangan dia tuh lagi teleponan sama dinosaurus.
masih gak diangkat juga
Lo tuh gak mungkin ada harapan lagi sama Michelle.
Buktinya, dia ninggalin lo.
Udah masuk ke dalam.
Jadi, yang harusnya takut tuh lo.
Karena gak lama lagi, Michelle pasti jadi pacar gue.
Aduh, enggak boleh, enggak boleh.
Gue gak boleh kalah.
Mana ada gue kalah sama dia.
Pokoknya gue harus cari cara supaya Michelle itu bisa jadian duluan sama gue.
Sebelum kerebut sama dinosaurus tuh.
Caranya, caranya, caranya, caranya, caranya, caranya.
Gue salah sih emang kemarin.
Pokoknya adalah langkah pertama gue.
Kalian itu harus lebih semangat latihannya.
Tas, bam, mainkan terus.
Itu siapa si Ripki?
Itu dikasih semangat dong.
Jangan lotoi macam itu.
Gimana gerakannya itu biar sama dengan musiknya.
Kalian itu harus mengharumkan.
Iya, Pak Togar.
Saya sama Rifki usahain.
Tapi kalau tentang hasil kita kan nggak tahu, Pak.
Ago, ya emang macam mana kau?
Eh, dengar ya.
Kalian itu harus punya mental juara.
Macam mana sih?
Ini dengar ya, saya ingatkan ini.
Kalau sampai kalian kalah dalam pertandingan dance itu.
Terus terang, jujur.
Hukuman kalian akan saya tambah.
Jauh lebih berat lagi.
Hukuman yang paling berat, Pak.
Berarti bisa dikeluarin dari sekolah dong, Pak?
Makanya usahakan kalian menang, latihan.
Kasih tahu tuh sama si Rifki.
Biar semangat dia latihannya.
Pak.
Belum juga saya ngomong, Pak Togar gimana sih?
Masa gue harus juara sama Rifki?
Gak mungkin lah Rifki aja males-malesan jadi orang.
Harus botol kecap tau gak?
Tapi kalau gue dikeluarin dari sekolah.
Gue gak mau soalnya ya.
Gak mau nih.
Nyepelin ibu gue.
Kasian tau.
Banget sih.
Sampai jumpa.